Untuk menampung ikan hasil curian.
Sebanyak 4 unit kapal nelayan asal Vietnam.
Yang melakukan pencurian ikan di perairan Natuna Utara, Kepulauan Riau.
Ditangkap petugas kapal patroli KN Bima.
Korpol Airut Barharkam Mabes Polri pada hari Selasa.
Saat ditangkap ketiga kapal.
Tengah menggunakan jaring trawl.
Dan petugas menangkap 40 orang ABK kapal.
Yang keseluruhannya berkewarganegaraan Vietnam.
Empat orang nahkoda ditetapkan sebagai tersangka.
Dan polisi juga menyita barang bukti hasil pencurian ikan seberat 1 ton.
Pelaku memasuki wilayah Indonesia saat malam hari.
Dan keesokan harinya langsung kembali ke perairan Vietnam.
Dan diduga di perbatasan telah menanti kapal induk asal Vietnam.
Untuk menampung hasil tangkapan ikan asal Indonesia.
Empat kapal asing ini memiliki 39 palka.
Atau kotak penyimpanan dengan kapasitas total 195 ton.
Korpol Airut Baharkam Mabes Polri saat ini.
Sudah mengerahkan 9 kapal patroli di Laut Natuna Utara.
Dan perairan lain yang dianggap rawan.